Di pekarangan rumah yang tidak begitu luas inilah.
Sudi Waluyo, seorang warga Simopomahan Baru, Surabaya, Jawa Timur.
Membudidayakan larva atau magot lalat hitam.
Di sangkar sederhana inilah ribuan lalat hitam ia kembang biakan.
Serangga bernama latin Hermetia itu bertelur di sela-sela tumpukan kayu yang diletakkan di dasar sangkar.
Setelah satu minggu, telur itu lantas menetas menjadi belatung.
Larva-larva yang dihasilkan inilah yang memakan sampah organik.
Sepuluh hari sebelum menjadi pupa, larva memakan segala jenis sampah basah.
Satu gram maggot sanggup menghabiskan 2 sampai 4 kg sampah dalam hitungan jam.
Lalat ini hanya hidup 4 sampai 7 hari saja.
Setelah kawin dan bertelur, lalat ini mati.
Siklus hidup lalat lebih lama saat dari telur sampai menjadi pupa atau larva yang mengeras sebelum berubah menjadi lalat.
Total proses ini berlangsung selama 40 hari.
Apa yang menginspirasi Pak Sudi?
Membudidayakan lalat hitam ini?
Awalnya kita itu tidak ada rencana untuk maggot.
Nah, seiring berjalannya harga pelet yang terlalu mahal,
Kita itu bagaimana mengurangi kos biaya untuk lele itu.
Sekalian saya memperhatikan di lingkungan kami ini banyak sampah-sampah.
Yang itu sangat mengganggu bau walaupun kebersihan kampung.
Setelah saya ikuti dari perkembangan, ikuti dari media sosial.
Itu ternyata di situ ada pakan alternatif, yaitu sejenis larva maggot, ulat maggot.
Mereka perlu makan itu dari sampah.
Artinya kalau kita hubungkan antara sampah dengan keperluan yang kita butuhkan untuk biaya pemotongan kos, biaya lele.
Jadi kita timbul untuk berusaha peternak maggot ini.
Sudi kemudian mengedukasi tetangganya.
Ia menyediakan bak sampah di depan rumahnya.
Sampah sisa makanan dari para tetangga inilah yang kemudian ia berikan ke maggot.
Bila ada warga yang ingin memelihara magot untuk mengolah sampah secara mandiri.
Sudi memberikannya secara cuma-cuma.
Bahkan ia akan membeli kembali maggot yang sudah berusia 2 minggu.
Pertama, sampah organik bisa kita buat makanan maggot.
Jadi sampah yang masuk ke sampah biasa itu hanya sampah kering.
Jadi sampah organiknya masuk untuk makanan maggot dan kita bisa setorkan ke Pak Sudi untuk perekonomian.
Tambahan perekonomian saya di rumah.
1 kilogram maggot dewasa dihargai 8 sampai 10 ribu rupiah.
Selain itu, kasgot atau sisa-sisa sampah yang mengering juga dimanfaatkan untuk pupuk dan pakan ternak.
Sedangkan sisanya dia fokuskan untuk masalah sampah.
Dari usaha Sugi inilah, rata-rata satu rumah bisa mengurangi sampah sampai setengah kilogram tanpa harus berakhir di tempat pembuangan sampah akhir.
Baginya, mengatasi sampah menjadi hal utama.
Sedangkan pundi rupiah yang didapat adalah bonusnya.